Jarak aman antar manusia menjadi solusi mengantisipasi penyebaran COVID-19. Orang tua dan anak-anak dianjurkan untuk beraktivitas seperti biasa, seperti belajar di dalam rumah. Namun berkegiatan di rumah saja dapat menimbulkan kebosanan pada anak. Untuk menghindari anak bermain di tempat umum, Diana, salah satu orang
Murid mencari cara untuk menghadirkan kegiatan kreatif untuk buah hatinya, Kailas. Membuat prakarya dengan teknik menggulung, melipat, dan mengeratkan kertas bergelombang.
Bisa menjadi solusi mengusir kebosanan di rumah hingga mengasah imajinasi anak.
Prakarya ini bisa menciptakan beragam bentuk dua dan tiga dimensi.
Seperti balon udara atau pesawat terbang.
Jadi kita selalu mencari nih apa ya permainan baru yang bisa.
Buat dia ngisi waktu luang di rumah.
Dan ternyata permainan sains itu dia sangat suka.
Bahkan dia bikin eksperimen virus tuh kayak gini loh gitu.
Percobaan sederhana berbahan siap pakai ala rumahan.
Seperti susu putih cair, pewarna makanan,
Cotton bud dan sabun cair, magic milk.
Dapat menghasilkan bauran warna-warni yang menarik.
Eksperimen ini dapat melatih anak berpikir logis.
Sabun tidak dapat bercampur dengan susu yang mengapung dan menyebar di permukaan.
Ada pula Volcano Rain, terbuat dari minyak kelapa, air pewarna, dan tablet effervescent.
Proses bergeraknya buih menjadi edukasi bagi anak memahami erupsi lava gunung berapi.
Yang seolah bergerak dari perut bumi.
Ya bagus lah.
Ada, aku suka eksperimen kuman, eksperimen tornado dan.
Gunung berapi, gempa bumi.
Tidak hanya hadir secara fisik,
Interaksi antara anak dan orang tua dalam menghasilkan ragam karya.
Bisa menjadi kegiatan alternatif agar anak terhindar dari layar gadget.
Cara ini juga jadi momen dalam memperketat ikatan emosional antara anak dan orang tua. Indrayani Laksmi, Warsa, Depok, Jawa Barat.